Orang lifter putri dan 5 orang lifter putra penghuni Pelatnas Angkat Besi Indonesia ini.
Menjalani tes di kawasan Megakuningan, Jakarta Selatan.
Tes rutin yang diselenggarakan tiap awal tahun ini juga diikuti oleh dua peraih medali perunggu Olimpiade Tokyo lalu,
Windy Cantika dan Rahmat Erwin Abdullah.
Total ada 13 gerakan yang harus dilakukan para atlet.
Tujuan dari tes ini untuk mengetahui kekuatan, daya tahan, dan daya ledak otot.
Serta gerak dasar dan keseimbangan tubuh atlet.
Tujuannya yang jelas ya kita melihatlah kualitas selama latihan tahun lalu itu bagaimana.
Kemudian nanti kita diskusi dengan tim dokter ahli, baik itu nutrisi maupun strength conditioning.
Apa yang perlu ditingkatkan untuk dapat hasil yang lebih baik.
Sementara bagi atlet, tes rutin ini juga memotivasi mereka untuk selalu menjaga kondisi.
Apalagi di tahun 2022 ini agenda kejuaraan akan cukup padat.
Mulai dari kejuaraan dunia junior.
Di Yunani Mei mendatang hingga berlanjut ke SEA Games Vietnam dan Asian Games di Cina.
Mungkin kan bisa untuk diangkat besi sih kayak tadi ngukur panjang lengan gitu kan.
Kekuatan lengan kanan, lengan kiri.
Jadi kalau misalnya nggak balance, kita juga bisa dilatih di tempat latihan gitu.
Jadi bahan evaluasi sendiri.
Betul, bisa kayak gitu.
Bagus untuk para atletnya juga karena menjaga kestabilan kondisi tubuh.
Insya Allah next Olympic bisa kembali menyumbangkan medali.
Selama ini cabur angkat besi memang menjadi salah satu cabur unggulan bagi tim Merah Putih.
Meski belum pernah menyumbangkan medali emas,
Namun sejak Olimpiade tahun 2000 hingga terakhir di Olimpiade Tokyo lalu,
Angkat besi tak pernah absen menyumbangkan medali bagi tim Merah Putih.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prasetyo, Jakarta.